dula kamu kenapa dula
Baik banget sih dia.
Dia nggak jijik, nggak canggung.
Padahal Abdul itu kan bukan adik kandungnya.
Adik kakak harus kuat.
Aduh, lupain aja deh masalah kita.
Ini masalah gawat nih.
Kalau lo ternyata benar-benar anak tiri bokap lo.
Ini masalah lo sama Tristan.
Opi sama Tristan tuh udah pacaran.
Terus Tristan tuh deket sama keluarganya Opi.
Opi itu emang sialan.
Ih, udah deh. Mendingan lu gak usah kejar-kejar Tristan lagi deh.
Lo gak ada harapan.
Enggak.
Gak ada yang bisa ngalahin Rene.
Aduh, yaudah sekarang lo di mana, Ra?
Di rumahnya Opi.
Ngapain lo di situ?
Ceritanya panjang, nanti gue ceritain deh.
Yaudah deh, sekarang lo temuin gue aja ya.
Gue butuh bantuan lo buat ngasih peringatan sama si Opi gembel itu.
Opi tuh tahan gue di sini.
Gue udah buat kesalahan, terus gue harus nebus kesalahan itu.
Kalau enggak, gue dilaporin polisi.
Makanya lu aja deh yang ke sini.
Enggak. Gue gak mau tahu.
Pokoknya lo harus temuin gue sekarang.
Ntar lo gue bantu deh buat keluar dari situ, oke?
Yaudah, gampang, gampang. Oke.
Cuma mau ambil minum aja buat Abdul.
Mumpung lagi.
Sepi.
sampai jumpa lagi
kok muntah muntah sih

Biarin aja.
Ntar kalau aku pergi, paling aku bebas dari tanggung jawab aku.
Ini semua kan salahnya Wina.
Coba kalau dia nggak ngikutin mobil aku.
kalian balik pa ya ya disposfeld
Tolongin dong.
Awas jangan kena mukanya.
Kotor tau, banyak kumannya.
Alah, kata Karangga.
Kita tuh harus saling menolong.
Sama di mata Tuhan.
Aduh, tapi jangan.
Makasih, Bang.
Nah, ini deh.
Setoran lu mana?
Saya baru bisa nyetor besok, Bang.
Apa? Gua nggak salah denger.
Eh, lu lihat nih ya.
Lu punya utang sama gue tuh 650.
Terus, lu kapan mau bayarnya?
Tapi saya butuh buat bayar rumah sakit Abdul, Bang.
Eh, lu nggak usah melas-melas di depan gue ya.
Gua nggak bakal tergugah.
Koperasi simpan pinjam apa?
kak abdul kak
Dul.
abdul kamu kenapa dul
Baik banget sih dia.
Dia nggak jijik.
Padahal Abdul itu kan bukan adik kandungnya.
Adik kakak harus kuat.
Itu efek dari benturan di kepala kamu itu.
Dia udah makan.
Ya udah sekarang kamu ambilin makanan obatnya ya.
Dia nggak boleh telat.
Maafin.

kakak nggak bisa bawa kamu ke rumah sakit
kakak nggak bisa bawa kamu ke rumah sakit
kamu ngapain sih tarik tarik tangan aku
Ih, kamu tuh harus bawa Abdul.

iya aku juga tahu
tapi kamu tahu kan
kalau aku nggak punya uang
Aku tuh gak tega ngeliat Abdul muntah.
Kamu harus cari uang.
Kamu nggak tega.
Gak?
Bukannya kamu mau ninggalin dia.
Udah deh, nggak usah dibahas.
Aku takut dia mati.
Kamu harus cari uang, kamu harus bawa dia ke rumah sakit.
Kalau saya gampang untuk nyari uang.
Kamu gak usah ngajarin saya.
Saya sama Opi itu nggak punya uang.
Rumah sakit aja kita belum bayar.
Terus gimana dong?
Ya udah, kamu gak usah khawatir.
Tadi kan dokter udah ngasih obat.
Tapi itu obatnya cuma dikit.
Tadi aja aku lihat udah mau habis.
Luka-lukanya dia tuh nggak bisa disembuhin di sini.
Dia harus dibawa ke rumah sakit.
Aku senang kamu peduli sama keadaannya Abdul.
Kita nggak punya uang.
Kasian ya Karangga.
Dia nggak punya duit buat bawa Kak Abdul ke rumah sakit.
Ya udah, kalau gitu kita kerja aja.
Tapi nanti kita diomelin nggak ya?
Enggak bakal diomelin.
Tungguin juga nggak nongol-nongol tuh anak.
Hah, mati lagi. Ke mana sih si Laura?
Tristan. Sialan, ternyata bener yang dibilang Laura.
Nanti pulangnya aku jemput lagi ya. Nggak usah deh. Ya ampun, nggak apa-apa kopi. Aku juga seneng. Lagi pula juga aku liburan nggak.
Oh ya, makasih ya coklatnya. Iya, sama-sama. Makasih juga kamu udah mau baik lagi ya sama aku. Oh ya.
Jangan lupa bilang ke satpam kamu itu kalau aku tuh bukan orang gila. Ya udah, aku duluan ya. Kamu.
Selamat kerja, ya. Hati-hati ya.
Gembel. Eh, gembel.
Tristan dari gue.
Tapi lo tetap berani ya.
Oh, gua tahu.
Eh, gue gak ngerebut ya.
Eh, jangan pura-pura ya.
Lo kira gue nggak tahu?
Lo abis diantar sama Tristan.
Kalau Tristan abis dari rumah lo.
Lo tuh bener-bener sialan ya.
Lo gak bisa semudah itu ngalahin gue.
Kalau lo tetap nekat.
Gue bakal nyakitin lo lebih dari ini.
Oh ya, dan satu lagi.
Tolong lo lepasin Laura dari rumah lo yang kumuh itu.
Kasian temen gue tau gak?
Kalau lo berani lapor polisi,
Karena lo udah ngerebut gebetan gue.